Kami sudah terhubung dengan Kepala Balai Teknologi Survei Kelautan BTSK BPPT Joko Nugroho.
Selamat malam, Pak Joko.
Pak Joko, BPPT akan mengerahkan kapal Barunajaya 4 untuk membantu mencari serpian dan bangkai pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Lalu secara teknis Pak, bisa Anda ceritakan cara kerjanya seperti apa nih Pak?
Baik, selamat malam Pak Yuda dan selamat malam para pemirsa CNN.
Sebelumnya kami mengucapkan rasa duka yang sangat mendalam atas terjadinya musibah kecelakaan pesawat Sriwijaya SJ.
182. Semoga masa pencarian korban maupun apa yang kita harapkan akan segera.
Baik, Pak Yuda, BJ4 Barunajaya 4 BPPT itu berada di bawah koordinasi KNKT.
Sesuai dengan permintaan dari KNKT.
Bergabung dalam pencarian.
Kapal atau pesawat Sriwijaya ini.
Kalau secara teknis pencarian seperti apa, Pak?
Ya, secara teknis setelah kami mengikuti perkembangan dari pencarian kapal SC 182 ini oleh pihak TNI atau Basarnas.
Kami akan mengusulkan.
Untuk menyalakan transducer atau USBL yang ada di kapal Barunajaya 4 untuk menangkap sinyal FDR dan TVR.
Baik, USPL ini seperti apa?
Sudah diberikan kesempatan.
Iya, USPL ini cara kerjanya seperti apa?
Jadi dia transducer, Pak.
Transducer yang untuk menangkap sinyal.
Yang dipancarkan oleh FDR dan CVR.
Kemudian dari sinyal yang didapatkan itu.
Kita di kapal BJ akan langsung mengetahui koordinat X dan Y dari posisi black box.
Baik FDR maupun CVR.
Pak Joko, tadi dikatakan oleh Panglima TNI sendiri bahwasannya black box sudah mengeluarkan sinyal.

Dan titik koordinatnya sudah diketahui.
Apakah dengan diketahui titik koordinat ini?
Kemudian juga dengan menggunakan teknologi USPL ini akan lebih mempermudah, Pak.
Untuk mendeteksi di mana posisi yang paling tepat dari keberadaan black box tersebut, Pak?
Ya, saya kira upaya yang sudah dilakukan oleh pihak TNI atau Basarnas.
Kurang lebih saya kira memiliki kesamaan.
Kita juga bisa dapat membantu.
Kalau diberikan kesempatan untuk mendekat di lokasi.
Kita bisa mencoba juga menyalakan transducer tersebut.
Untuk kita coba mendeteksi posisi koordinat tersebut.
Pak Joko, bisa Anda ceritakan saat ini kapal Baruna 4 sudah berada di lokasi.
Ataukah masih agak sedikit berjarak?
Mengingat tadi juga ada live dari rekan saya.
Di JCT mengatakan bahwasanya pada malam hari ini.
Semua kapal tidak melakukan aktivitas untuk menghindari terjadinya kesulitan untuk membaca sonar, Pak.
Ya, kebetulan kami diperintahkan oleh pihak Basarnas untuk ikut merapat di JICT.
Mengikuti untuk berkoordinasi dengan pihak Basarnas.
Dan kami menanti tentunya.
Arahan dari Basarnas untuk kapal Barunajaya 4.
Baik, ini terkait dengan teknologi yang ada di kapal Baruna 4 ini, Pak.
Seberapa besar, Pak,
Prosentase kesuksesan untuk membantu tim Basarnas membaca sonar tadi dengan teknologi USPL.
Seperti itu, Pak.
Baik, kebetulan Barunajaya.
Jadi kami memiliki 4 armada.
Yaitu Barunajaya 1, 2, 3, dan 4.
Kebetulan kami juga sempat ikut terlibat dalam pencarian kapal Lion Air.
Pesawat Lion Air.

Di mana kami juga ikut berperan untuk bisa menemukan black box tersebut.
Pak Joko, kalau tadi Anda.
Tentunya hal ini.
Baik Pak, kalau tadi Anda katakan dari kronologis cerita.
Dan keberhasilan untuk pesawat Lion Air, kemudian Air Asia.
Berarti prosentase untuk menemukan black box maupun serpihan kapal cukup besar, Pak ya.
Tapi kendala apa sih Pak yang dihadapi oleh tim BPPT maupun kapal Baruna sendiri Pak?
Baik, dengan pengalaman terdahulu.
Memang black box yang ditemukan.
Dengan koordinat yang sudah ditentukan.
Itu memang sudah posisinya sudah ditemukan.
Namun kesulitan yang terjadi adalah.
Kondisi dari dasar lautnya sendiri.
Jadi bahwa black box itu ternyata sudah masuk ke dalam lumpur atau di bawah dasar laut.
Tertutup oleh sedimen yang ada.
Itu adalah pengalaman yang kemarin. Namun.
Berdasarkan informasi dari KNKT kepada kami.
Bahwa kondisi perairan di lokasi jatuhnya SJ 182 ini.
Itu berupa batu karang dan mudah-mudahan sedimennya bukan berupa lumpur.
Sehingga mudah-mudahan black box yang sudah ditemukan menurut pihak Basarnas.
Mudah-mudahan dapat segera ditemukan.
Tapi memang kami berharap.
Sebenarnya kalau bisa memang yang sudah ditemukan.
Tentunya ke depan.
Sesuai dengan apa namanya?
Bahwa Basarnas mungkin 2 hari ini lebih konsentrasi terhadap korban.
Namun ke depan bila mana lokasi black box ini yang sudah ditemukan tidak ditemukan.
Kami berharap bahwa posisi ping atau beacon yang ditemukan.
Oleh peralatan kami maupun peralatan dari kapal-kapal yang ikut terlibat di lokasi ini.
Langsung dapat berkonsentrasi mencari posisi ping.
Jadi tidak tercampur aduk dengan pengumpulan puing.
Karena kemungkinan yang terjadi adalah pergeseran.
Pergeseran dari puing-puing yang kita tidak tahu sudah sangat campur aduk di dasar laut.
Dan kalau misalnya akan tercampur aduk, mungkin ada pergeseran-pergeseran yang terjadi.
Misalnya seperti Lion Air yang terdahulu semakin masuk ke dalam atau sehingga semakin sulit untuk ditemukan.
Tapi kami juga diperkuat dengan peralatan.
Bila mana dibutuhkan ternyata ada benda-benda yang dimaksud ternyata masuk ke dalam lumpur atau di bawah permukaan.
Kami akan mencoba untuk menggunakan sub bottom profiling.
Baik Pak Joko, terima kasih sekali untuk perbincangan pada malam hari ini.
Selamat bertugas Pak, dan semoga proses pencarian akan segera ditemukan.
Baik, terima kasih.
Kasih Pak Yuda, selamat malam.